Sementara itu, upaya pemulihan pasca gempa dan tsunami terus dilakukan pemerintah.
Termasuk memperbaiki akses telekomunikasi oleh Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Dilansir detik.com, tim dari Badan Aksesibilitas Telekomunikasi dan Informatika Kementerian Kominfo.
Akan membawa 30 telepon satelit yang dapat digunakan untuk komunikasi.
Bagi para petugas posko pemulihan bencana selama masa tanggap darurat.
Menurut PLT Kepala Biro Humas Kemkominfo Ferdinando Seto,
Tim Bakti Kemkominfo akan bergabung bersama 25 tim Kominfo Palu.
Berdasarkan catatan Kominfo, hingga pukul 5 pagi tadi,
Lebih dari 500 BTS telekomunikasi seluler tidak bisa berfungsi.
Penyebabnya antara lain karena terhentinya pasokan listrik dari PLN.
Kementerian Kominfo juga akan segera menyiapkan perangkat internet satelit.
Untuk memudahkan pengiriman informasi dan data pasca bencana.
Sementara itu, sampai pukul 7 pagi tadi, tim pemulihan bencana Sulawesi Tengah di bawah
Pimpinan Kementerian Polhukam siap berangkat menuju Palu dengan menggunakan pesawat Hercules.
Tim terdiri dari Basarnas, BNPB, Kementerian Sosial, dan Kementerian Kominfo.